Ustadz Khalid Basalamah buka suara terkait video ceramahnya yang tersebar di media sosial tentang wayang haram.
Melalui akun Instagram miliknya pada Senin 14 Februari, dirinya mengklarifikasi.
Sekaligus juga meminta maaf atas pernyataannya yang dinilai menyinggung banyak pihak. Saya akan coba klarifikasi jawaban kami.
Coba bagi menjadi tiga bagian. Pendakwah Khalid Basalamah memberikan klarifikasi terkait pernyataan tentang wayang yang saat ini menjadi viral di media sosial.
Khalid menjelaskan bahwa dirinya tidak pernah menyebut wayang haram dalam ceramahnya.
Ia mengaku hanya menyampaikan saran agar menjadikan Islam sebagai tradisi, bukan sebaliknya.
Saya pada saat ditanyakan masalah wayang, saya mengatakan alangkah baiknya dan kami sarankan.
Kami sarankan agar menjadikan Islam sebagai tradisi, jangan menjadikan tradisi sebagai Islam.
Dan tidak ada kata-kata saya di situ mengharamkan.
Khalid Basalamah juga meminta maaf kepada seluruh pihak yang merasa terganggu.
Dan saya pada kesempatan ini, ya, Khalid Basalamah mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya dari hati nurani kami.
Kepada seluruh pihak tidak terkecuali yang merasa terganggu atau tersinggung dengan jawaban kami tersebut.
Sebelumnya, potongan video ceramah Ustaz Khalid Basalamah terkait wayang viral di media sosial.
Kalau memang itu peninggalan nenek moyang kita, mungkin kita bisa kenang dulu.
Oh, ini tradisinya orang dulu seperti ini.
Tapi kan bukan berarti harus itu dilakukan sementara dalam Islam dilarang, kita sudah muslim.
Harusnya kita tinggalkan.
Kalau masalah taubat, ya taubat nasuha kepada Allah SWT dengan tiga syarat yang sudah kita tahu.
Meninggalkan dosa itu seketika, menyesal dan janji sama Allah tidak mengulanginya.
Dan kalau dia punya, maka lebih baik dimusnahkan ya.
Dan berarti kata ini lebih baik dihilangkan. Ya.
Potongan video ceramah ini kemudian menuai pro kontra di masyarakat.
Melalui akun Twitternya, Menko Polhukam Mahfud MD menyatakan bahwa menurutnya wayang penuh dengan nilai kemanusiaan.
Dan merupakan bagian dari peradaban.
Serta ada ibrah atau hikmah sosial seperti yang diajarkan oleh agama.
Sementara itu, seniman Sujiwo Tejo menganalogikan menghapus wayang sama saja menghapus bayangan sendiri.
Karena selama ini wayang telah menjadi warisan kebudayaan yang mengakar kuat di masyarakat.
Bahkan Persatuan Pedalang Indonesia Pepadi Ekskarasi.
Denan Banyumas berencana melaporkan Khalid Basalamah ke Bareskrim Mabes Polri.
Kepada detik.com, Koordinator Wilayah Persatuan Pedalangan Indonesia, Ekskarasi.
Karesidenan Banyumas Bambang Barata Aji mengaku akan berkoordinasi dengan penasihat hukum dan Pepadi di seluruh Indonesia.
Terkait rencana untuk membawa masalah ini ke ranah hukum.
Tim Liputan CNN Indonesia.